Sudah 2 pekan lamanya produk minyak goreng Minyakita langka di pasaran.
Bahkan sejak Januari lalu, harga jual ecerannya tidak lagi sama dengan yang tertera di kemasan, yakni Rp14.000 per liternya.
Kami mencoba mencari produk Minyakita di Pasar Tegal Parang, Jakarta Selatan.
Sebagian besar warung sembako mengaku sudah lama tidak menjual Minyakita di lapaknya.
Mereka beralasan barangnya sudah tidak lagi masuk dari distributor dan harganya sudah tak lagi Rp14.000 per liter.
Setelah berkeliling menyambangi sejumlah warung sembako di Pasar Tegal Parang, Jakarta Selatan,
Saya baru menemukan warung ini yang menjual Minyakita.
Itu pun dengan harga jual Rp16.500 per liternya atau Rp32.000 per kemasan 2 liter.
Atau hampir sama dengan minyak kemasan merek lainnya.
Warung sembako itu milik Erna Sari yang memang kesulitan mendapatkan Minyakita.
Dari berbagai agen besar langganannya sejak 2 pekan lalu.
Adapun Minyakita yang dipajang di etalasenya adalah produk terakhir.
Ia pun menyetok minyak goreng kemasan merek lain dengan harga yang tidak terlalu berbeda jauh dengan Minyakita.
Menurut Erna, sejak ada Minyak Kita, minyak goreng kemasan merek lainnya tidak laku terjual.
Karena pembelinya baik orang mampu maupun kurang mampu.
Selama ini selalu membeli Minyakita ketimbang merek lain.
Yang tadinya jual 14,5, sekarang jualnya 16,5.
Ya kayaknya denger-dengar tuh karena langka, jadi minyak yang kemasan itu biar supaya laku.
Jadi orang nggak semua suruh pakai minyak kita.
Minyak kita kan subsidi, jadi sekarang orang kaya aja pakainya minyak kita.
Padahal, berdasarkan Peraturan Menteri.
Perdagangan Nomor 49 Tahun 2022, minyak goreng rakyat terdiri atas minyak curah dan minyak kita.
Yang diatur oleh pemerintah dengan harga eceran tertinggi sebesar Rp14.000 per liter.
Sebagian pembeli pun akan membeli minyak goreng dengan harga paling murah.
Meski tersedia beragam merek minyak goreng kemasan lainnya.
Ya nggak ada pilihan lain, yang curah yang kiloan juga nggak ada.
Mau kembali atau pergi ke merek lain gitu?
Lain nggak?
enggak ngaruh sih
Merek, kalau saya yang paling murah aja carinya.
Saya pun coba menyambangi Pasar Tebet Barat di Jakarta Selatan dan benar saja, produk Minyakita tidak dapat saya temukan.
Diah, seorang pedagang sembako, mengaku sudah lama tidak menjual Minyakita karena harganya terus meningkat.
Pembelinya malah protes karena harga jual tidak lagi sama dengan harga yang tertera di kemasan Minyakita.
Pembeli akhirnya beralih ke minyak goreng kemasan lain dengan harga jual yang berbeda tipis.
Diah menilai sejak Minyakita langka dan tak lagi murah, memberi dampak pada penurunan harga minyak goreng kemasan premium.
Penurunan harga berkisar Rp2.000 per kemasan 2 liter.
Udah lama enggak.
Karena harganya naik, dari salesnya udah naik gitu.
Terus udah gitu kan kalau konsumen kan maunya sesuai dengan harga yang tertera di kemasan 14.000.
Sedangkan kita penjual, pedagang itu kalau beli di
Sales atau di agen lebih dari segitu modalnya 14.000.
jadi mendingan enggak usah jual
Terakhir Ibu jual harga berapa?
Terakhir harga 15.
Para pedagang sembako menentang rencana pembelian Minyakita menggunakan KTP.
Hal ini hanya akan merepotkan mereka.
Pembelian minyak goreng murah tidak dapat dihindari karena bisa dilakukan oleh masyarakat mampu.
Maupun industri makanan seperti rumah makan dan restoran.